Sebelumnya jenazah Janatun Cynthia Dewi korban.
Jatuhnya pesawat Lion Air yang berhasil diidentifikasi asal Sidoarjo, Jawa Timur.
Tiba di rumah duka disambut isak tangis kerabat dan tetangga Kamis pagi.
Sang ibu sempat pingsan dan tidak mampu mengantar anaknya ke liang kubur.
Surtiem, ibu Janatun, pingsan saat ambulans yang membawa jenazah anaknya tiba di rumah duka.
Di Desa Suruh, Sukodono, Sidoarjo, Kamis pagi.
Ayah korban Bambang Supriyadi pun tak kuasa menahan kesedihan.
Janatun Sintia Dewi adalah pegawai Kementerian SDM.
Yang menjadi salah satu penumpang pesawat naas Lion Air.
Yang jatuh di perairan Tanjung.

Setelah disolatkan di masjid setempat,
Jenazah lalu dikebumikan di pemakaman umum di Desa Suruh, Sidoarjo.
Menurut rekan kerja almarhum, Janatun Sintia Dewi termasuk pegawai yang pintar.
Serta mudah bergaul dengan siapa pun.
Ia telah bekerja selama setahun.
Sebagai analis di Kementerian ESDM.
Banyaknya itu orangnya yang pintar, pendiam dan suka menolong.
Dan dia itu pegawai yang pintar ya.
Karena dari semenjak rekrutmen itu beliau sangat
Sehingga sebagai tulang punggung di Direktorat Jenderal Minyak dan Gas.
Janatun adalah korban pertama yang berhasil diidentifikasi tim DVI.
Saat ini proses identifikasi sejumlah korban masih berlangsung di Rumah Sakit Polri, Jakarta.